Untuk mengetahui lebih lanjut terkait terungkapnya penyelundupan 1,6 ton sabu-sabu di Kepulauan Riau dan sebelumnya 1,3 ton.
Begitu kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Brigjen Eko yang merupakan Direktur Tindak Pidana Narkoba Bareskrim.
Selamat malam Pak Eko.
Selamat malam, Pak Mas Maulana. Ya.
Pak Eko mungkin bisa dijelaskan penggagalan penyelundupan sabu sebesar 1,6 ton ini, Pak.
Awal mulanya informasi yang dapat bagaimana dan apakah ini sebenarnya pantauan sejak lama dari Satgas begitu, dari Bareskrim?
Terima kasih, Mas Lana.
Memang kita dari satu bulan setengah yang lalu telah melaksanakan pemantauan dan menganalisa semua informasi yang masuk kepada kita.
Yang kemudian kita olah dan kita melakukan penyelidikan selama satu bulan di daerah Anyer.
Kemudian dari hasil.
Kemudian informasi yang masuk.
Kemudian kita olah kembali dan kita analisa.
Satu minggu sebelum penangkapan kita melaksanakan rapat terbatas.
Dengan Bea Cukai selaku pemilik kapal dan nahkoda yang mengetahui jalur rute ataupun peta di laut.
Yang pada akhirnya kita bagi dua tugas.
Satgas satu itu gabungan nih, kita gabungan Mabes Polri dengan Bea Cukai.
Yaitu ada di dalam Mabes Polri.
Kemudian Polda Metro Jaya dan Bea Cukai Pusat.
Yang mana ada satu satgas darat.
Gabungan Metro Jaya dan Mabes Polri.
Yang kemudian Satgas 2 ini ada di laut.
Nah, di laut ini ada dua kapal yang kita operasionalkan.
Dan alhamdulillah selama 3 hari kita melaksanakan patroli dan pengintaian.
Tepatnya di Selat Natuna.
Telah menangkap satu kapal yang sesuai dengan informasi awal.
Yang telah kita lakukan selama 1,5 bulan.
Yang kemudian pada saat penangkapan dan penghentian kapal.
Mereka berusaha untuk mencoba menawarkan.
Menyogok petugas yang pada akhirnya kita tarik ke Sekupang Batam.
Sesampainya di Sekupang Batam jam 2 baru kita laksanakan SOP pemeriksaan terhadap barang yang ada di dalam kapal tersebut.
Dan alhamdulillah kita temukan.
Yang dikemas dalam plastik seperti karung warna.
Yang di dalamnya 20 sampai 21.
Masing-masing karung 20 sampai 21 kg sabu, Pak ya?
Pak, ini menarik sekali kalau tadi Anda sempat menyampaikan.
Sudah kita amankan di Polda Kepri.
Kita bekerjasama dengan Kapolda Kepri juga.
Untuk evakuasi dan penitipan tersangka barang bukti.
Kemudian malam juga kita melakukan pendalaman terhadap pemerintah terhadap para tersangka.
Pak, kalau kita lihat menarik tadi dari yang Anda sampaikan.
Bahwa ketika sempat akan ditangkap menawarkan untuk menyuap ya petugas begitu Pak ya.
Artinya memang ini sudah pola mereka terbiasa dan melalui jalur ini begitu, Pak?
Ini kita baru kedua kali kita melakukan penangkapan di laut.
Pertama waktu tim kami pada tahun 2017.
Itu di selat antara Penang dengan Aceh Timur.
Di mana waktu itu pada saat kita menangkap kapal yang memuat sabu sebanyak 143 kilo.
Itu mereka mencoba menyogok juga.
Tapi yang kali ini dia hanya pakai bahasa badan.
Karena dia tidak bisa bahasa.
Inggris ataupun bahasa Indonesia.
Dia hanya disebarkan bahwa dia.
Syarat tersebut oleh anggota.
Menandakan bahwa mereka akan
Yang pada akhirnya anggota menyeret para nahkoda dan kapal ke Sekupang Batam.
Ada berapa orang, Pak, yang di dalam kapal saat itu?
Sampai saat ini belum ada penambahan.
Semua tersangka berjumlah 4 orang warga negara Cina.
Pak, kalau kita lihat dalam waktu dekat di lokasi yang mungkin hampir sama sebenarnya.
Yang dilakukan oleh BNN.
Pada tanggal 7 Februari.
Artinya apakah memang rute ini menjadi rute yang terbiasa dilalui oleh para penyelundup narkoba, Pak?
Sudah barang tentu.
Jalur yang dari Cina.
Itu ada dua jalur.
Satu, dia masuk dari Taiwan Cina langsung turun.
Bisa melalui Singapura Selat Philip.
Kedua, dia masuk dari Malaysia.
Samping daripada Kalimantan Selatan.
Melalui Selat Natuna.
Nah, yang kali ini yang kita tangkap adalah yang melalui Selat Natuna.
Dan satu lagi jalur.
Yang pernah dilalui oleh Sundaman yang kemarin ditangkap oleh Angkatan Laut.
Itu melalui sisi daripada Pulau Sumatera sebelah kiri.
Yaitu lewat Bengkulu, Padang, terus turun ke bawah.
Bisa tembus ke Jawa Timur dan Bali.
Bahkan yang terakhir.
Dia sempat menurunkan satu.
Yang kemudian ditangkap oleh AFP Australia 1,3.
Ini asalnya memang dari mana, Pak?
Barang-barang ini, Pak?
Yang kemudian melalui Indonesia dan akan disebarkan di Indonesia ini.
Barang ini dari Cina yang pertama.
Yang kedua dari Burma ataupun Myanmar.
Yang rata-rata mereka menggunakan kapal laut.
Untuk kapal pesawat udara biasanya Iran.
Sementara ini yang berkembang.
Mapping sampai dengan 2 bulan terakhir ini menggunakan kapal laut.
Baik dari China dan juga dari Myanmar ya untuk lewat laut ini yang dicatat oleh pihak Barreskrim Pak ya.
Sudah adakah memang yang dalam penangkapan hari ini?
Penangkapan yang dilakukan oleh Barreskrim begitu.
Apakah ini berasal dari satu negara saja?
Apakah ini berasal dari
Tadi disebutkan Cina saja.
Ataukah ini gabungan mereka mengumpulkan dari Cina dan Myanmar lalu dibawa ke Indonesia atau bagaimana, Pak?
Untuk yang hari ini saja.
Yang kita dapatkan hari ini.
Memang benar barang bukti ini berasal dari Cina.
Yang di packaging menggunakan karung berwarna hijau.
Yang di dalamnya sudah dikamuflase menggunakan seperti teh hijau.
Kasus-kasus yang terdulu yang kita ungkap.
Nah, biasanya mereka kamuflase menggunakan teh hijau.
Ya, warna oranye dan sebagainya.
Ini adalah mereka.
Adakah informasi sudah bahwa ini akan disebar ke mana dan melalui siapa begitu sampai di daratan Indonesia, Pak?
Nah, ini rencananya.
Memang mereka akan kalau tidak ketangkap di Selat Natuna.
Mereka akan mendarat di daerah Tanjung Lesung.
Tanjung Lesung ya.
Tanjung Lesung itu Tanjung Lesung di daerah Anyer.
Yang mana yang awalnya mereka akan mendaratkan pakai skoci.
Masuk ke daerah Marina Hotel.
Nah, ya akhirnya kita jemput bola.
Kita melaksanakan operasi selama 3 hari.
Dua lokasi di Selat Philip Singapura dan Selat Natuna.
Yang pada akhirnya alhamdulillah tadi pagi kita tangkap di Selat Natuna sekitar pukul 7.35 menit.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Direktur Tindak Pidana Narkoba Barreskrim Brigjen Eko Danianto atas informasinya pada malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.